Dalam sidang dengan agenda tuntutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Jaksa penuntut umum memaparkan bahwa Irjen Napoleon Bonaparte terbukti.
Melakukan penganiayaan terhadap Muhammad Kece di Rutan Bareskrim Mabes Polri.
Terdakwa dinilai terbukti melanggar pasal 351 ayat 1 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana terkait penganiayaan.
Jaksa penuntut umum memaparkan hal yang memberatkan dan meringankan terdakwa.
Hal yang memberatkan adalah terdakwa membuat Muhammad Kece mengalami luka dan trauma.
Sementara hal yang meringankan adalah korban dan terdakwa sudah saling memaafkan.
Ditemui usai persidangan, Irjen Napoleon tegaskan pihaknya menghormati proses dan tuntutan jaksa penuntut umum.
Irjen Napoleon juga menegaskan akan ajukan pembelaan pada sidang lanjutan dengan agenda pembacaan pledoi.
Yang akan digelar pada 25 Agustus 2022.
Dan kita sama-sama menghormati proses ini, nanti akhirnya menjadi penilaian tuntas dari majelis hakim.
Nggak ada masalah buat saya itu.
Sebelumnya dalam kasus ini Irjen Napoleon diproses hukum karena melakukan kekerasan terhadap Muhammad Kece.
Yang merupakan terdakwa kasus penistaan agama.
Penganiayaan dilakukan bersama dengan beberapa penghuni Rutan Bareskrim Mabes Polri.
Dengan memukul dan melumuri kotoran manusia ke
Penganiayaan ini dilakukan oleh Irjen Napoleon saat dirinya sedang menjalani hukuman penjara.
Dalam kasus suap Red Notice Djoko Tjandra. Siti Badriah, Dwi Prasetyo, Jakarta.